Kalau misalnya papinya Reva udah cerai, gimana?
Kalau itu sih beda ceritanya.
Tapi kan sekarang aja dulu dilihat, dia itu masih punya istri.
Jadi tante gak mau berandai-andai.
Oh, berarti ada kesempatan dong buat papinya Reva ngerebut hati tante.
Eh, ini ada apa sih?
Kok Mama nggak tahu?
Parti, kamu ngapain di situ?
Kayak nonton film India aja aja nehi nehi gitu, Bu.
Udah masuk sana.
Eh, udah, tidak usah masuk.
Kamu mah di sini aja.
Abah beneran mau pulang?
Ya beneran saya mau pulang.
Lama-lama di sini bahaya, bisa digerebek hansip.
Teteh, Teteh juga hati-hati di rumah ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam, Abah. Aduh, si jago.
Mau jangan mogok atuh ngerakeun.
Bisa teh.
Jatuh cinta itu indah ya, Bu.
Parti jadi pengen.
Pengen. Ntar sama Mang Eja ya dijodohin.
Papi kenapa sih kayaknya seneng banget hari ini?
Ada kejadian apa sih, Pi?
Pengen tahu aja, ah, nggak dikasih tahu.
Oh gitu ya, sekarang ya main rahasia-rahasiaan sama Reva.
Giliran sedih aja cerita, kalau bahagia nggak mau cerita.
Jangan gitu dong, Papi akan selalu berbagi. Baik.

aku mau ngapain
aku mau ngapain
aku mau ngapain
Jadi gini, selama 2 hari ini, Papi ngelihat ada perubahan di muka Mama Adriana.
Dia sekarang lebih bijak, lebih tenang.
Dan bukan papi loh yang ngomong kayak gitu, kayaknya karyawan pun melihat seperti itu.
Papi pernah coba-coba.

dan ternyata benar
mama adriana telah berubah
Dalam hati papi ini.
Masih ada rasa cinta.
Papi nggak mau sebenarnya bercerai.
Apalagi setelah Papi melihat.
Papi tahu, perubahannya memang tidak drastis.
Omongannya mulai bijak.
Kelakuannya mulai bijak.
Walaupun baju kostumnya selalu salah.
Ke kantor masih pakai kayak.
Kalau kamu ngelihat, pasti kamu ketawa.
Ini mau ke mall, ini mau olahraga.
Mau ke kantor bajunya. Tapi it's okay lah.
Namanya juga anak-anak, pasti perubahannya nggak bisa drastis.
Kalau kondisinya seperti itu.
Papi jadi enggan menceraikan dia.
Papi kayaknya seneng banget lihat perubahan Adriana.
Kayaknya papi masih berharap banget deh bisa balikan lagi sama Adriana.
Halo, kenapa kamu diam?
Kamu kayaknya nggak senang deh ngeliat papi senang.
Jangan salah, Pi. Reva itu lagi terkagum-kagum buat.
Ih, muka papi makin ganteng kalau lagi senang.
Tapi jujur, pakaiannya itu memang masih ganggu pikiran papi.
Wih, masih mau ke mana ini?
Maklumlah ABG, ABG yang galau kali ya.
Ya pokoknya Reva sih ikut seneng lah kalau papi senang.
Reva selalu dukung papi.
Oke, kalau gitu papi mandi dulu ya.
Biar tambah senang, biar tambah rapi, biar tambah muda lagi.
Kenapa ya feeling gue gak enak deh.
Gue tuh yakin banget Adriana tuh orangnya gak kayak gitu.
Dia itu kan drama queen banget, terus orangnya juga licik.
Kayaknya nggak mungkin dia berubah secepat itu.
Gue cuma takutnya ini cuma trik dia doang deh.
Buat bikin papi gue jatuh hati lagi.
Belum sampai juga.
Ya Allah, kamu gak apa-apa?
Udah gini aja deh.
Kamu aku bonceng atau enggak?
Atau nggak naik taksi.
Motor kita titip sama orang dekat sini aja ya.
Aduh, ya ampun.
Sekarang kamu jelasin sama aku.
Emang dia siapa sih?
Ya aku nggak tahu lah.
Dia itu juara MMA 3 kali.
Mungkin dia cuma nunjukin dia masih jago kali.
Paling benci sama orang sok jago, tau gak?
Udah gak apa-apa.
Udah gak bisa, udah.
Aku tuh pacar kamu.
Ya aku harus jagain kamu juga.
Kamu bisa bawa motor nggak?
Terima kasih kamu udah datang ke sini.
Padahal aku udah ngelarang kamu tadi.
Tristan, aku tuh pacar kamu.
Pelan ya. Pelan-pelan.
Bisa. Yuk.
Bisa kan?

yang paling penting adalah
bisa menangkap mereka
Cinta sama gue.
Far, kamu kok kerja terus sih?
Tuh kan dibilangin malah senyum-senyum.
Umur itu bertambah loh, Far.
Kemarin kan tante cuma bantuin kamu sama Reva.
Lagian papinya Reva itu masih punya istri kan?
Tapi kan udah pisah rumah, Tante.
Kalau misalnya papinya Reva udah cerai, gimana?
Kalau itu sih beda ceritanya.
Sekarang aja dulu dilihat, dia itu masih punya istri.
Jadi tante gak mau berandai-andai.
Oh, berarti ada kesempatan dong buat papinya Reva ngerebut hati tante.
Eh, ini ada apa sih?
Kok Mama gak tahu sih?
Itu loh, Mam. Temen Cindy yang namanya Reva, inget gak sih?
Nah, si Reva itu kan papinya punya istri lagi kan.
Istri mudanya ini tuh emang rese banget, Mam.
Ih, kemarin tuh Cindy pernah sampai berantem sama istri mudanya.
Tapi mereka tuh sekarang lagi pisah rumah gitu, Mam.
Nah, waktu itu papinya Reva tuh minta ditemenin gitu kan sama istri mudanya.
Mau ketemu sama kolega-kolega ya gitu, orang-orang penting, Mam.
Terus istri mudanya gak mau.
Akhirnya Cindy bilang deh.
Yaudah, kalau gitu gimana kalau yang nemenin Tante Farah?
Akhirnya Cindy minta temen sama Tante Farah deh.
Ya, tapi jangan kayak gitu juga.
Kan dia masih punya istri.
Statusnya juga masih pria beristri.
Belum resmi bercerai.
Jadi gak etis kalau kita ngomongin kayak gitu, ya kan?
Iya sih, Farah.
Jangan sampai posisi kita itu mengganggu rumah tangga orang.
Lagian, kamu Farah jangan terlalu banyak pilih lah.